Alhamdulillah tadi bisa ditembus dan sekarang sedang upaya untuk dibuatkan jembatan darurat.
Tadi ada satu yang agak cukup ekstrim, itu Nagari Sungai Jambu karena terisolir.
Nah, tapi alhamdulillah tadi bisa ditembus dan sekarang sedang upaya untuk dibuatkan jembatan darurat.
Ya, mudah-mudahan dengan jembatan darurat ini akses makanan dan juga yang dibutuhkan itu ada bahan bakar untuk genset.
Itu bisa terselesaikan masalahnya. Jadi bisa terbantu masyarakat.
Kalau di Sungai Jambu terputus, kalau di sini alhamdulillah tidak terganggu.
Nah, sehingga ada di Sungai Jambu dan Parambahan sedang diupayakan untuk bisa diaktifkan lagi.
Tapi kalau untuk khusus di Sungai Jambu, sekarang listrik hanya ada di kantor Wali Nagari.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.